Sejumlah presiden Badan Eksekutif Mahasiswa dari berbagai kampus di Indonesia mendesak.
Presiden Joko Widodo mengeluarkan Perpu UU KPK.
Bila tidak dipenuhi, mereka menyatakan akan kembali turun ke jalan dengan massa yang lebih besar.
Hal ini disampaikan perwakilan mahasiswa seusai bertemu Kepala Staf Presiden Moeldoko di Kompleks Istana Jakarta.
Dalam pertemuan tertutup itu, mahasiswa kembali menyampaikan 7 tuntutan tuntaskan reformasi.
Mahasiswa meminta agar pemerintah memfasilitasi diadakannya jejak pendapat antara presiden dengan seluruh mahasiswa secara terbuka sebelum tanggal 14 Oktober 2019.
Mereka mengancam bila pada tanggal itu tidak terjadi jajak pendapat, maka mahasiswa akan kembali turun ke jalan dengan gerakan yang lebih masif.
Para mahasiswa berharap Presiden segera mengeluarkan Perpu agar potensi kerusuhan yang diakibatkan tunggangan politik tidak terjadi.
Oke, perkenalkan nama saya Dino Ardiansyah. Kita khususnya di penolakan Undang-Undang KPK ini bisa ada kepastian gitu. Minimal dari Pak Jokowi selaku eksekutif bisa ada statement untuk mengeluarkan Perpu.
Tidak hanya itu, kita akan juga melakukan dari mahasiswa di ranah-ranah di legislatif dan yudikatif.
Misalkan legislatif di legislative review, di yudikatif itu di judicial review.
Jadi semua cara akan kita lakukan dan itu nggak masalah karena kawan-kawan mahasiswa pun menggunakan semua cara itu dan itu nggak masalah.
Itu hanyalah cara yang berbeda, tapi.
Secara substansi kita semua di sini sama.
Dan kita juga mendesak negara untuk segera membuat adanya agenda jejak pendapat antara negara, presiden dengan mahasiswa sebelum 14 Oktober.
Kalaupun sampai 14 Oktober tidak ada juga diskusi tersebut dan juga tidak ada statement minimal dari Pak Jokowi, kita pastikan mahasiswa akan turun ke jalan dan lebih besar lagi.